Apa kabar?
Saat berkunjung ke kantor PMI Surabaya sebelum mendatangi lokasi longsor di Dusun Selopuro,
Desa Ngetos, Kabupaten Nganjuk, Jawa Timur pada Selasa kemarin.
Menteri Sosial Tri Risma hari ini menyampaikan.
Dirinya akan fokus pada penanganan korban bencana alam termasuk mendirikan posko dan dapur umum.
Selain itu, Kemensos juga akan memberikan santunan bagi para korban.
Baik yang terluka maupun yang meninggal dunia.
Terkait rencana relokasi warga,
Risma bahkan siap menjual mobil undian milik Kemensos yang tidak diambil pemenangnya.
Mobil Rolls Royce buatan Inggris senilai 25 miliar rupiah tersebut akan dilelang.
Dan hasilnya akan dipakai untuk bantuan bagi korban bencana alam, termasuk relokasi korban longsor Nganjuk.
Makanya nanti kita lihat kalau mereka ada lahannya.
Mungkin kami akan ajukan.
Mungkin nanti jadi dari penjualan.
Hingga saat ini Kementerian Sosial telah menyalurkan berbagai kebutuhan bagi para pengungsi.
Mulai makanan, pakaian, berbagai barang kebutuhan untuk wanita dan anak-anak.
Proses penyaluran bantuan sudah dilakukan pasca kejadian pada 14 Februari 2022.
Keberadaan balai atau panti milik Kemensos di daerah juga dimanfaatkan.
Untuk mempermudah penyaluran bantuan bagi para korban.